Petugas gabungan polisi, TNI, Satpol PP, dan Dishub Kota Surabaya.
Kamis siang menggelar razia masker di depan Taman Bungkul, Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Seluruh kendaraan baik roda 2 dan roda 4 yang melintas diperiksa petugas.
Pengendara yang kedapatan tak mengenakan masker diberi sanksi penyitaan KTP selama 14 hari.
Dalam razia ini petugas mendapati sekelompok pria bersorban dalam satu mobil.
Yang seluruhnya tak mengenakan masker.
Saat diminta menunjukkan KTP, mereka justru berzikir dan melantunkan doa.
Hal ini pun sempat membuat petugas bingung.
Apabila dia tidak menggunakan masker atau tidak memakai masker dengan benar.
Nantinya akan disita KTP.
Oleh Satpol PP untuk ditahan KTP selama 14 hari ya. 14 hari.
Apabila dia tidak membawa masker.
Penerbangan Surabaya. Ke.
Dia akan ditaruh di Liponsos.
Surabaya menjadi salah satu daerah dengan angka penularan COVID-19 yang masih tinggi.
Tingginya angka penularan tersebut.
Salah satunya dikarenakan kondisi warga yang abai pada aturan penerapan protokol kesehatan.
Menurut sosiolog Universitas Widya Mandala Aksania,
Karakter warga Surabaya yang berada dalam lingkungan multikultur.
Turut membuat mereka acuh dan cenderung berani.
Meski penularan virus masih tinggi.
Oleh karenanya diperlukan pendekatan yang berbeda.
Dalam sosialisasi penanganan COVID-19 di Surabaya.
Itu yang membuat karakter Surabaya itu menjadi keras dan berani.
Maka di sini adalah budaya arek.
Dan itu sangat terkenal dengan bagaimana budaya arek itu adalah.
Logatnya selalu blak-blakan.
Mereka tidak ada yang ditutup-tutupi.
Nah, itu sebetulnya yang
Menjadi pintu masuk juga buat kita.
Misalnya untuk mensosialisasikan COVID ini misalnya.
Ya kamu nggak usah pakai bahasa yang elit. Kamu.
Nggak usah pakai bahasa yang melik-melik.
Untuk masyarakat Surabaya, blak-blakan saja lah.
Dari laman lawan COVID-19 Surabaya,
Hingga 9 Juli 2020.
Total ada 6.680 kasus konfirmasi positif.
Dengan 557 kasus meninggal.
Sementara 3.143 orang telah sembuh.